Perjuangan, sejumlah elit PDIP mengunjungi UMKM yang terbentuk dari dana desa.
Dalam kunjungan itu, Ketua DPP PDIP Jarod Saiful Hidayat sempat melontarkan sindiran ke kubu Prabowo Sandi.
Pada hari ketiga Safari Kebangsaan PDI Perjuangan, sejumlah elit PDIP mengunjungi kedai kreasi Oma.
Salah satu UMKM di Kisaran, Kabupaten Asahan, Sumatera Utara.
UMKM itu terbentuk dari dana desa yang merupakan program Presiden Joko Widodo.
UMKM tersebut menjual beragam produk seperti makanan ringan dan kerajinan tangan.
Saat ditanya, Ketua DPP PDI Perjuangan sempat melontarkan sindiran kepada kubu Prabowo Sandi.
Jarod menilai kaum emak-emak dari kubu Jokowi Ma'ruf lebih memberikan kerja nyata.
Di sini ini nyata, tidak berwacana.
Nyata, kerja nyata.
Yang mama sebelah kan cuma untuk elektibilitas saja.
Tidak ada kerja nyatanya. Ya.
Kami bisa mengetahui mana yang kerja nyata, mana yang pencitraan.
Mana yang betul-betul kejadian sesungguhnya, mana yang rekayasa.
Karena biasanya mereka yang agak kepepet itu ya.
Susah begitu, sukanya memainkan playing victim.
Seperti kemarin Pak Sandi ke Labuan Batu.
Nah, ini supaya apa?
Supaya mereka ratingnya naik.
Siapa yang menzolimi?
Sama seperti oma-oma.
Mama di sini bukan hanya diminta suaranya, diminta.
Tapi sudah kerja nyata.